Ya, setelah menelan kekalahan dalam laga uji coba kontra Espanyol B 14 Juli lalu, tim nasional Indonesia U19
Kembali menjalani pemusatan latihan di lapangan Atang Sutresna Cijantung, Jakarta Timur sejak 17 Juli.
Tim asuhan Indra Syafri ini menggelar game internal di lapangan Atang Sutresna pada Sabtu pagi.
Pekan depan, Egy Maulana Vikri dan kawan-kawan akan melakukan serangkaian uji coba.
Di antaranya melawan tuan rumah PSP Padang pada Kamis mendatang.
Sebelumnya, Timnas U19 selalu menang saat uji coba dengan klub lokal seperti Persibo Bojonegoro, Persiwangi Banyuwangi, dan DPFF Malang United.